Badan SAR Nasional Manado berhasil menyelamatkan 10 anak buah kapal layar motor kembang selamat GT 143 yang tenggelam di Teluk Tomini Kamis 30 Maret.
Kapal bermuatan kayu ini dihantam ombak setinggi 3 meter hingga tenggelam.
Kapal Badan SAR Nasional Manado, kapal negara Bimasena, merapat di pelabuhan KPLP Bitung, Sulawesi Utara pada Jumat pagi.
Kapal ini membawa 10 anak buah kapal, kapal layar motor kembang selamat GT 143 yang tenggelam di Teluk Tomini Kamis 30 Maret.
Kapal yang membawa kayu ini berangkat dari Pelabuhan Kendari menuju Kalimantan Timur.
Pada Rabu malam, kapal dihantam ombak setinggi 3 meter.
Beruntung kapten kapal bisa menghubungi Basarnas Manado melalui telepon satelit.
Itu pengaruh cuaca ombak besar.
Pada saat itu jam 12 malam mulai ombak naik, ombak sekitar 2,5 meter.
Personil ABK kru kapal ada 9 orang, 10 orang termasuk saya.
Laporan yang ada di lapangan, kejadiannya waktu dia tenggelam itu jam 7 pagi.
Tepatnya jam 12.15 posisi dari korban ini ditemukan di koordinat yang sudah ditentukan.
Ke-10 buah anak kapal kembang selamat akan dibawa ke Makassar pada Jumat sore.
Royke Rarumangkai, Manado.